Ya, di tengah padatnya jadwal kampanye pemilu, ternyata Ma'ruf Amin memiliki cerita menarik.
Siapa sangka bahwa calon wakil presiden nomor urut 01 ini ternyata gemar membaca dan berolahraga demi agar tetap sehat.
Lalu bagaimana bentuk olahraganya Ma'ruf Amin? Berikut vlog Ma'ruf Amin bersama produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim.
Assalamualaikum Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كيف حال Alba? Alhamdulillah طيب. Alhamdulillah بخير. تمام. تمام يلا. Nah ini Bang, katanya.
Ya, Abah kan dulu suka banget olahraga, terus bawa anak-anak ke Gelora Senayan buat jogging juga. Sekarang masih suka olahraga nggak sih, Bah? Itu benar nggak sih, Bah? Waduh, sekarang ini.
Sudah anunya itu olahraganya itu paling jalan kaki, naik sepeda pasif, yang sepedanya nggak bergerak.
Apa namanya, cuman kakinya saja kita itu. Itu saja sekarang olahraganya. Dulu jalan kaki ke Senayan. Lah, ke waktu muda.
Si main bola, badminton. Makanya bisa kuat kayak sekarang ya, Bah ya. Wah, itu kebetulan aja. Nih, nah ini saya pengen nanya sama Ibu, Bah. Boleh, Bah? Boleh. Ibu. Assalamualaikum, Bu. Ibu, ini pemirsa pada pengen tahu nih, Bu, gimana sosok Abah itu di mata Ibu. Abah itu orangnya kayak gimana sih?
Orangnya sangat penyayang, baik, bijaksana, perhatian sama anak-anak semua, cucu, istri apalagi. Aha.
Sayang keluarga ya Bu ya.
Ya. Nah, Ibu, ini kan sebenarnya kan Abah kan waktunya kan panjang banget ya, maksudnya dari pagi sampai malam gitu, kayak nggak pernah capek gitu.
Itu apa?
Istirahat berapa jam sih sehari? Istirahat ya biasa, wajar. Tidur jam 9, bangun jam 4.
Dari jam 4 sampai ke malam itu nggak tidur lagi?
Baik, baik, baik. Kuat ya.
Mbak ya. Bertemu dengan tamu kan.
Siap, siap, siap.
Abah dan Ibu, saya doakan mudah-mudahan proses pemilu ini berjalan lancar.
Selalu sehat selalu.
Abah, Baba, syukran jazilan ala hadhil muqabalah ma'a CNN Indonesia.
Ya, itu tadi wawancara saya dengan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Kita doakan semoga pemilu ini berjalan dengan lancar dan Pak Kiai Ma'ruf Amin dapat selalu sehat.